Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meninjau langsung pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat.
Yang meningkat menjadi level siaga 2 pada Minggu siang.
Peninjauan dilakukan lantaran ketinggian air di pintu air Manggarai sempat mencapai level siaga 2.
Atau dengan ketinggian 895 cm.
Dalam kesempatan itu, Anies juga memantau langsung kondisi banjir di sejumlah titik lokasi di ibu kota.
Melalui kamera pengawas.
Ia menyebut banjir di sejumlah titik di ibu kota terjadi lantaran tingginya curah hujan lokal.
Yang mengguyur kawasan DKI Jakarta sejak semalam.
Bahkan curah hujan yang mencapai 228 mm yang terjadi di ibu kota termasuk kategori hujan ekstrim.
Anies mengatakan banjir yang melanda sejumlah titik di ibu kota dapat segera surut.
Mengingat permukaan air laut terpantau mulai surut pada pukul 10 pagi tadi.
Pagi ini kita akan mendengar data dari BMKG, curah hujan di seluruh kawasan.
Dari mulai sisi timur dari Bekasi sampai Tangerang.
Tapi di alat monitor kita di Manggarai itu curah hujannya menunjukkan angka 228 mm yang intensif tadi malam.
Artinya, kalau kita menggunakan kategorisasi disebut sebagai hujan lebat.
Itu bila di atas 100 mm.